Setelah semalaman kamu pingsan, akhirnya kamu sadar juga.
Kamu aman di rumah saya.
Semalam saya lihat kamu pingsan di jalanan.
Karena tidak ada orang, akhirnya kamu saya bawa kemari.
Cukup dipanggil Jaya saja.
Kok pakaian mereka seperti zaman dulu?
Pak, dari sini ke Karangmulya masih jauh nggak, Pak?
Kayaknya masih jauh, Neng.
Tadi semuanya berapa, Pak?
Uang ini nggak laku, Neng.
Itu uang bener, Pak.
Kalau nggak punya uang satu
Tapi saya cuma punya itu, Pak.
Wah, kakak bisa begitu, Neng.
Masa sudah makan nggak mau bayar?
Terus gimana dong, Pak?
Neng sudah makan di tempat saya.
Kamu harus segera bayar.
Mas.
saya sudah biasa
Di sana.
tapi kalau tak mungkin sudah
neng ayo berbicara
Mana?
ya tengok faan
Yang mana?
saya sudah jepang
sedej di rumah
Pak Kiai, saya mau minta tolong.
Saya meminta tolong Pak Kiai menemukan Kiki.
Kalau saya tidak bisa menemukan Kiki.
Ibunya pasti akan mengira bahwa saya benar-benar menculiknya, Pak Kiai.
Kamu sungguh-sungguh mencintai Kiki kekasih kamu.
Sungguh, Pak Kiai, saya benar-benar mencintai Kiki.
Kemarikan tangan kamu.
Ada apa, Pak Kiai? Iki kekasih kamu. Tapi sedang tersesat. Apa? Tersesat di mana, Pak Kiai? Di hutan apa di mana? Bukan, dia bukan tersesat di
Dunia kita. Dia tersesat di dunia hantu. Apa? Dunia hantu? Hanya seorang perjaka.
Berarti kamu bisa menyelamatkan Kiki.
Pergi ke sebuah tebing.
Di lereng gunung ini kita.
Di sana kamu akan menemukan jasad Kiki.
Kiki belum mati.
Peganglah pergelangan tangannya.
Dan kamu akan merasakan sesuatu.
Jangan mencoba berontak.
Pusatkan pikiran kamu.
Hanya kepada Allah.
Assalamualaikum, Pak Kiai.
jangan lupa dukung like share and subscribe
Pak, Pak, stop, Pak, berhenti, Pak. Pak. Kamu ke mana?
Terima kasih ya Allah.
kamu tahu dari mana aku ada di sini kiki aku mencintai kamu jadi aku selalu tahu gimana
Semalam saya lihat kamu pingsan di jalanan karena tidak ada orang.
Pekerjaan yang harus saya selesaikan.
Silakan dimakan.